Nah pemirsa, kemarin juga kita memperingati Hari Kartini 21 April yang lalu.
Di mana Menteri Susi Pudjiastuti sempat mengikuti Kartini Flight yang diadakan oleh Garuda.
Penerbangan ini juga melibatkan kru baik darat maupun udara yang semuanya perempuan.
Mengenakan kebaya berwarna hijau, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti
Mengikuti Kartini Flight yang diadakan maskapai Garuda Indonesia pada 21 April lalu.
Menteri Susi juga sempat menyampaikan pidato di atas pesawat dengan rute penerbangan Jakarta-Yogyakarta ini.
Saya Susi Pudjiastuti, Menteri Kelautan dan Perikanan.
Selamat datang di Garuda Kartini Flight Indonesia.
Selamat memperingati Hari Kartini.
Kartini untuk seluruh wanita Indonesia.
Penuh inspirasi, marilah bersama kita terus menebarkan semangat cita karya untuk negara Republik Indonesia.
Selamat Hari Kartini.
Penerbangan khusus yang diadakan untuk memperingati Hari Kartini tersebut melibatkan awak kabin, petugas darat, dan pilot yang semuanya perempuan.
Pada penerbangan Kartini Flight ini, pesawat dikemudikan oleh Kapten Ida Fikriah yang menjadi kapten pilot pertama perempuan maskapai Garuda.